Istri mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo, yaitu Putri Candrawathi,
Sudah membacakan nota pembelaan atau pleidoy di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Putri memberi judul pledoinya Surat dari Balik Jeruji.
Ia juga mengatakan nota pembelaan ini ditulis oleh seorang perempuan yang disakiti dan difitnah.
Dan kita akan membahas apa maksud dari pernyataan Putri Candrawati ini.
Sudah bergabung bersama kami sekarang, malam hari ini adalah pakar hukum pidana, Prof. Hibnu Nugroho.
Selamat malam Pak Ibnu.
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak Ibnu, kita tadi mendengar pleidoy, tentu saja ini pembelaan.
Dan tentu saja sudut pandangnya dari sudut pandang terdakwa.
Dari beberapa hal yang disampaikan oleh Putri Candrawati.
Apa yang bisa kemudian kita ambil kesimpulan, Prof Ibnu?
Ya, yang kita ambil kesimpulan Mbak Putri.
Pertama, bahwa di dalam kasus ini.
Sebagai bentuk motif.
Karena sebagai motif itu nanti diharapkan adanya suatu keringanan hukuman.
Padahal motif sendiri tidak jelas.
Apakah itu perkosaan, apakah itu pelecehan seksual.
Yang kemudian diformulasikan sebagai bentuk perselingkuhan.
Itu pun buktinya bukti sekunder.
Dari keterangan ahli.
Keterangan saksi yang melihat tidak ada.
Di sinilah yang menjadikan concern Bu Putri.
Kalau sampai motif ini bisa meyakinkan majelis.
Paling tidak ini suatu yang sangat meringankan.
Karena sebagai orang ibu, sebagai korban.
Kan itu loh.
Tapi ini menjadi tidak imbang.
Sebab apa? Korban Joshua sudah meninggal.
Dan sejak awal.
Itu juga tidak melakukan pengungkapan kasus pelecehan seksual atau perkosaan.
Bukti konkretnya tidak ada.
Itu Mbak Putri.
Ini masih suatu debatable gitu.
Ya, ini sesuatu yang debatable.
Tapi kalau misalnya kita lihat, Prof, sepanjang kemarin.
Ada pledoi dari Kuat Maruf dan juga dari Ricky Rizal dan juga dari Ferdy Sambo.
Benang merah antara pledoi Kuat Maruf, kemudian Ricky Rizal dan juga Putri Candrawati di sini.
Sama-sama menyebut tidak mengerti dan juga tidak paham, tidak tahu kasusnya, tidak tahu.
BAP, mengapa BAP yang disampaikan pada tuntutan itu mengarah kepadanya.
Jadi kalau misalnya apa yang bisa kita lihat dari kesamaan atau benang merah ini di antara ketiga terdakwa ini, Prof?
Ya, dari masing-masing terdakwa yang bagian dari turut serta mencoba meyakinkan majelis bahwa dia tidak terlibat apa-apa.
Bahwa apa yang terjadi adalah sebagai tanggung jawab Pak Sambo.
Sehingga dengan bukti yang disampaikan oleh keterangan terdakwa.
Tapi hukum sudah mengkunci loh, Mbak. Namanya keterangan terdakwa itu hanya untuk dirinya sendiri.
Itu kan keterangan yang terdakwa.
Pada ada suatu asas non incrimination bahwa keterangan terdakwa itu tidak mempunyai suatu nilai.
Apalagi kalau kita kaitkan dengan KUHP pasal 66 juga demikian juga.
Tapi oke lah, itu bagian suatu pembelaan.
Oleh karena itu, saya melihat dari keterangan benang merah dari K, kemudian R, dan Bu Pece.
Bebas dari perkara pembunuhan berencana.
Ini sangat terlihat sekali.
R misalkan. Kalau R agak sulit, Mbak.
Kalau RC itu kan dia ada di tempat, dia mengakui tidak bisa berbuat apa apa.
Dia tidak bisa mencegah apa-apa.
Padahal kalau dalam ilmu hukum menurut saya itu ada berbuat.
Tidak berbuat itu suatu berbuat.
Menjadi berbuat tidak berbuat.
Ini perdebatan, tapi itulah yang terjadi.
K demikian juga, K sebagai ART.
Dia tidak tahu juga, dia sebagai menutup pintu, menutup jendela.
Itu suatu tindakan biasa menurut dia.
Tapi instingnya kan harus jelas.
Ini akan suatu tindakan, apalagi R sebagai Polri.
Insting sebagai Polri atas suatu tindak pidana itu harus muncul.
Kalau K agak mending, hanya sebagai sopir.
Dengan tingkat IQ rendah.
Sangat menolong sekali bahwa dia memang sama sekali tidak ikut atau mungkin tidak mengetahui terjadi suatu pembunuhan.
PT demikian juga.
Yang kita sayangkan sebetulnya.
Kenapa keterangan-keterangan ini adalah dinyatakan tidak mengetahui.
Padahal konteksnya ada.
Artinya ada cukup.
Sehingga sebetulnya kalau kita lihat, Mbak Putri.
Antara penuntut umum dengan maaf penasihat hukum.
Dan terdakwa itu nggak klop menurut saya.
Harusnya semua yang dilakukan oleh penasihat hukum inginnya bebas.
Wah, itu agak sulit.
Bebas itu tidak terbukti seperti yang dirumuskan dalam surat dakwaan.
Artinya bukti-bukti tidak cukup.
Lepas itu terbukti bukan merupakan tindak pidana.
Atau karena ada alasan pemaaf, alasan pembenar.
Alasan pemaaf, yang bersangkutan adalah orang dewasa mampu bertanggung jawab.
Kalau semua benar, perintah yang terjadi adalah perintah ilegal.
Bukan perintah benar.
Perintah benar itu Kadif memerintahkan untuk menembak penjahat.
Menembak teroris, jadi benar.
Ini menembak sama anggota.
Nah itu loh, Pak.
Oleh karena itu kalau kita melihat sebetulnya sebaiknya.
Oke, dari kasus ini bagaimana?
Seperti Bu Pece memberikan suatu apa namanya itu pemikiran pada majelis.
Untuk bisa terenyuh hatinya.
Sehingga dengan aspek sebagai keibuan yang berbasis pada gender.
Menjadi iba, hukumannya beda. Karena apa?
Anaknya masih kecil-kecil.
Dan itu sah saja dilakukan ya.
Karena itu ruang pleidoy memang diberikan seluas-luasnya.
Kepada terdakwa ini ya, Prof.
Ya, sah, sah, sah sekali.
Dan pledoi masing masing individu bagus sekali.
Judulnya menarik banget.
Kalau kita anak-anak masih buat skripsi itu, Mbak.
Misalkan si Sambo.
Serta harapan dalam P.
Suatu pembelaan yang sia-sia.
Dan juga Bu Pece.
Ini menarik sekali.
Judul itu saya kira.
Judul yang bagus lah.
Berikan suatu harapan harapan.
Sebagai aspek pertimbangan.
Bisa menjadikan aspek yang sangat meringankan.
Prof Hipnu kemarin.
Ada satu hal yang ingin saya konfirmasi.
Kemarin dalam sidang pledoi.
Untuk terdakwa Ferdy Sambo.
Sebelumnya saya berikan keterangan dulu.
Yang Anda saksikan saat ini adalah.
Suasana di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Terdakwa Richard Eliezer sudah memasuki ruang sidang.
Sebentar lagi sidang pembacaan pledoi.
Eliezer akan dimulai.
Tapi sebelumnya sedikit saja, Prof.
Kemarin dalam pembacaan pledoi.
Ada pernyataan yang disampaikan oleh.
Penasehat hukum Ferdy Sambo.
Berkaitan dengan analisis yuridis.
Jangan sampai ada keyakinan hakim.
Mencari dua alat bukti.
Apa sebenarnya yang ingin di.
Secara implisit ingin dinyatakan.
Oleh kuasa hukum Verdi Sambo.
Bukti yang disampaikan.
Oleh penuntut umum kemarin itu.
Dengan apa yang dipikirkan.
Oleh Verdi Sambo.
Kan Ferdy Sambo tidak mengatakan.
Kan tidak pernah berpikir.
Dia selalu tidak menembak.
Kalau tuntut perintah.
Adanya perintah hajar.
Di sinilah yang.
Kan itu, Pak.
Perencanaan juga tidak berpikir.
Jadi apa yang dirumuskan oleh
Sehingga Pak Sambo berpikir.
Itulah yang dirasakan Pak Sambo.
Nggak harus ada bukti-bukti lain.
Dan seperti yang diviruskan Pak Sambo.
Ke depan memang betul.
Seandainya ini, Pak.
Perkara ini memang.
Putusannya juga agak bermasalah.
Bermasalah bukan bermasalah tentang.
Mungkin sekali banyak.
Tapi ketika itu tidak disampaikan dalam persidangan.
Karena sejak awal sudah chaos.
Sejak awal chaos.
Dan berjalannya waktu tidak bisa membuktikan secara sempurna.
Saya prediksinya seperti itu.
Jika sampai pada tingkatan kasasi dengan bukti.
Itu maksud saya seperti yang disampaikan Pak Sambo arahnya sana.
Karena apa yang disampaikan Pak Sambo dengan penuntut umum nggak klop.
Apa yang disampaikan nggak ketemu.
Jadi sekarang seolah-olah penuntut umum dan terdakwa Ferdy Sambo juga sudah.
Mungkin juga sudah bisa membaca kira-kira vonis yang akan dijatuhkan apa.
Dan mungkin mereka juga sudah menyiapkan.
Jalan perjuangan selanjutnya ini adalah di tingkat berikutnya gitu ya.
Di tingkat banding dan juga kasasi.
Begitu menurut Anda, Prof?
Makanya pembelaannya tadi kan suatu pembelaan yang sia-sia.
Sedangkan peradilan itu di Indonesia tidak hanya pada peradilan negeri.
Ada nanti pengadilan tinggi.
Pengadilan tinggi itu sama dengan pengadilan.
Istilahnya judek faksi.
Apa yang diperiksa di pengadilan negeri, periksa lagi pengadilan tinggi.
Termasuk ketika ada bukti bukti baru lagi.
Prof Ibnu, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Indonesia.
Kita sekarang akan sama-sama menyaksikan pledoi dari Richard Eliezer.
Terima kasih, Prof.